Pengusaha India Indonesia bersatu mengadakan edukasi pengusaha taat pajak yang digelar di Hotel Sunlake Sunter, Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Kamis siang.
Dalam acara tersebut, pengusaha India Indonesia bersatu menggandeng HIPMI atau Himpunan Pengusaha Muda Indonesia dan Kakanwil Pajak Jakarta Utara.
Mendukung program pemerintah agar para pengusaha taat membayar pajak, pengusaha India Indonesia bersatu mengadakan pendidikan dan sosialisasi.
Pentingnya wajib pajak untuk pembangunan bangsa dan negara.
Agenda edukasi pengusaha taat pajak ini digelar di Aula Pertemuan Hotel Sunlake Sunter, Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Kamis siang.
Dalam acara ini, pengusaha India Indonesia bersatu menggandeng HIPMI atau Himpunan Pengusaha Muda Indonesia.
dan mendatangkan kepala pengusaha pemerintah
Kantor Pelayanan Pajak Wilayah Jakarta Utara.
Menurut keterangan Kepala Kantor Pelayanan Pajak Wilayah Jakarta Utara, Edi Slamet Irianto,
Pasca pandemi, pemerintah bersama DPR RI memiliki program pemulihan ekonomi.
Dengan mendorong para pengusaha agar segera membayar pajak dengan tarif yang sudah ditetapkan.
Yaitu tak sesuai tarif pada umumnya.
Hal ini dilakukan untuk mendorong pertumbuhan ekonomi nasional dan APBN mendapat kembali.
Mendapatkan pemasukan kembali.
Ketua Pengusaha India Indonesia Bersatu menjelaskan bahwa agenda edukasi pengusaha taat pajak ini sengaja digelar.
Untuk mendukung program pemerintah dan harapannya dengan ada pendidikan dan sosialisasi wajib pajak ini.
Para pengusaha dapat segera melakukan kewajibannya.
Pasca pandemi ini, kan kita pemerintah telah menetapkan untuk program pemulihan ekonomi.
Nah, oleh karena itu salah satunya adalah pemerintah.
Telah memutuskan bersama DPR untuk dilakukan program pengungkapan sukarela dalam hal pajak.
Nah, ini artinya apa?
Artinya bahwa pemerintah juga ingin mendorong supaya ada kebangkitan ya ekonomi dari para pengusaha-pengusaha ini.
Namun pada saat yang sama pengusaha juga yang sebelumnya.
Hartanya, belum melaporkan penghasilannya secara benar dalam 5 tahun terakhir.
Ini diberi kesempatan untuk membayar pajak yang telah ditetapkan.
Yaitu tidak sesuai dengan tarif yang umum.
Yaitu penguatan sementara berkisar 12%.
Jadi ini adalah sebagai jalan tengah untuk supaya pemerintahan ini tetap bisa berjalan.
APBN bisa mendapatkan penerimaannya.
Tapi pada yang sama juga bisa mendorong para pengusaha atau para wajib pajak untuk bangkit untuk melakukan kegiatan usaha.
Tugas kita sebagai warga negara Indonesia yang baik.
Dengan pengusaha yang baik.
Kalau sudah tahu bahwa ada sesuatu yang berbahaya.
Apa sesuatu yang bisa jadi bumerang kepada kita.
Kita harus melakukan tindakan untuk minimal mulai.
Jadi saya dengan waktu sangat singkat beberapa hari ini.
Tiba-tiba memutuskan bahwa kita harus melakukan langkah pertama.
Yaitu adalah membuat acara, mengundang media.
Mengundang teman-teman pengusaha dan
Agar semua minimal mengetahui apakah itu PPST.
Pemerintah saya rasa udah sangat terlalu baik.
Sudah 3 kali dikasih pengampunan pajak.
Selama ini kan.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia itu hanya menjadi wadah buat pengusaha-pengusaha Indonesia.
Jadi ya dengan adanya pengusaha India Indonesia bersatu ini.
Akan terjadinya kolaborasi yang multilateral.
Yang akan berkesinambungan lebih panjang untuk kepentingan bangsa Indonesia.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia mendukung penuh agenda edukasi pengusaha.
Pajak yang diadakan oleh pengusaha India Indonesia Bersatu tersebut.
Ke depannya kolaborasi multilateral antara HIPMI dan PIIB.
Akan terus terjalin untuk kepentingan bersama membangun bangsa dan negara.